Ini pasti Kang Dadang ketipu sama kamu, Ceng.
Kamu disangkanya Pak Ustadz.
Kok ketipu sih, Doi?
Dia teh sengaja cium tangan saya.
Kang Dadang pasti lupa.
Kamu disangka Pak Ustadz Kemet.
Bikin bete suasana aja kamu.
Cie, pada kangen ya nungguin saya ya.
Aceng tadi nyariin Kang Dadang.
Saya kangen sama kamu.
Kangen lihat kamu stres gara-gara kehilangan duit.
Sayang ya pelakunya ditangkap sama Aming.
Coba kalau enggak.
Mungkin kamu udah muter-muter keliling kampung kayak si Tatang stresnya.
Dengerin, dengerin, dengerin ya.
Ini jujur nih ya.
Sebenarnya masih udah tahu siapa pelakunya.
Saya tuh cuma ngetes si Aming aja.
Kan selama dia nggak capruk ini banyak teori.
Saya mau tahu kalau ada salah satu warganya kehilangan uang.
Nih, masih ada buktinya nih.
Hapus-hapus enak aja.
Ini teh bukti kalau kamu teh pernah ngemis-ngemis sama saya gara-gara stres kehilangan uang.
Ceng, dia kasih tau lihat orang-orang ya.
Doi, kamu bukannya bantuin saya, kamu Doi.
Mudah-mudahan dengan banyaknya TKW keluar, kita bisa banyak membantu orang di sini.
Ya, semoga tahun depan.
TKW diberi rezeki yang lebih.
Sehingga bisa lebih banyak memberi.
Sobri mau izin ke Cidahu.
Buka puasa di sana ya.
Terima kasih, Pak.
Begitu uang yang hilang sudah ditemukan kembali.
Pak Ustadz RW kembali membuat acara.
Tujuannya cuma satu.
Supaya uang itu susah dilacak.
Setelah uang-uang itu dibagi-bagikan ke kaum duafa.
Nanti akan diambil kembali.
Uang THR kita yang kemarin dibagi-bagikan ke kaum duafa.
Pak, saya dengarkan mau ada marawis.
Cucu udah bilang belum sama Pak Mustaqim?
Cucu sih bilangnya sudah diurus.
Tapi dari pihak Marawi sampai sekarang belum ada konfirmasi ke saya.
Mudah mudahan keburu ya, Pak.
Lagian kan kita harus jemput Maeros.
Sekaligus persiapan di rumahnya Kang Asep.
Tapi kita harus kerja dengan cepat.
Kalau gitu saya pamit ya, Pak.
Saya sekarang mau ke rumahnya Kang Asep dulu.
Nanti kalau sudah dapat kabar dari Kang Asep.
Kita bisa jemput Myros.
Iya, Pak, pasti.
Assalamualaikum, Mang Oding.
Ntar buka puasa di mana, Mang Oding?
Mau buka di musola aja.
pertama kali pak
Ceria amat Mang Ocat.
Saya teh sedang bahagia.
Dapet THR ya?
Ada yang ngajak buka bersama.
Bang Ocad udah baikan ya sama Cek Yuyun.
Gak jadi cerai.
Ada jam tangan?
Pinjem dong sebentar.
Jam mati dibawa-bawa.
Niat saya mau dibenerin.
Tapi uangnya belum ada.
Percuma tuh bawa jam tangan juga kalau mati.
Jajang punya jam tangan?
Tapi udah dijual.
Uangnya buat beli beras.
Jam tangan buat apa, Mang Ocad?
Saya mau lihat jam.
Takut telat mau buka bersama.
Buka puasanya masih lama.
Enak ya, Kang Asep.
Istrinya sudah pulang.
Kalau menurut saya matang.
Nanti kelamaan di kampung, uangnya keburu habis.
Udah gitu, nggak bisa balik lagi dah.
Seminggu sebelum Lebaran.
Pulangnya biar nggak terlalu boros.
Uang sedikit, biar di kampungnya sendiri, uang itu akan cepat habis.
Mengaduknya jangan seperti itu, Neng.
Pelan pelan, nanti kamu malah kecipratan.
kasih odongnya di kamar mandi biar dia tidak mengelopo
Ampun kum, dari tadi teh masaknya belum selesai-selesai juga.
Ceng, tolong ambilkan penyedap.
Di sebelah garam.
Ini garam, Idoi.
Saya mintanya penyedap.
Ya jangan salahin saya atukum.
Kan tempatnya sama.
Ya kan tapi bentuknya berbeda, Idoi.
Kamu tuh kan bapak rumah tangga.
Kalau bapak rumah tangga.
Udah sayang, kamu di kamar aja.